Untuk pertama kalinya orang rimba mendapatkan kartu tanda penduduk.
Dan untuk membahas lebih lengkap terkait KTP perdana untuk suku anak dalam atau orang rimba,
Kita sudah terhubung dengan Kepala Bidang Pendudukan dan Catatan Sipil Provinsi Jambi, Betty Sakura.
Halo, selamat siang Bu Betty, bisa mendengar suara kami?
Bisa, Mbak. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Bu Betty, ini suku anak dalam atau orang rimba mendapatkan KTP.
Kebanyakan ini untuk yang pertama kalinya.
Nah, apa Bu yang melatar belakangi adanya program KTP perdana bagi suku anak dalam atau orang rimba ini?
Baik, Mbak Sarah, program yang melatar belakangi diberikannya dokumen Adminduk itu adalah
Memang karena ada bantuan dari sosial dan juga program kesehatan serta pendidikan seperti itu.
Ya, seterusnya adalah memang tugas daripada.
Negara yang mana adalah memberikan perlindungan hukum kepada warga negara Indonesia.
Yang mana kita akan memberikan dokumen kependudukan secara tepat, cepat, akurat, dan gratis. Seperti itu, Mbak.
Oke, lalu Mbak Betty, ini bagaimana sih prosesnya mulai dari pendataan dan perekaman datanya?
Baik, Mbak. Proses memberikan data dokumen kepada penduduk suku anak dalam memang agak rumit ya, Mbak ya.
Ini beda kebanyakan dengan masyarakat biasa.
Karena masyarakat suku Anak Dalam sendiri mereka berdiam di hutan, Mbak.
Dan mereka itu adalah berkeliling.
Jadi artinya mereka itu dengan pekerjaan mereka sebagai berburu.
Kalau di Jambi namanya itu melangon ya.
Keliling-keliling seperti itu.
Dan kita tetap sebagai adalah tugas kita untuk memberikan dokumen kepada suku anak dalam itu sendiri.
Dengan tetap.
Kerjasama kepada teman-teman kayak WARSI, kayak NGO, dan pemangku kepentingan masyarakat di sana, Mbak.
Berarti memang mengikuti karakteristik orang rimba yang memang berpindah-pindah atau melangon begitu tadi istilahnya begitu ya, Mbak Betty.
Lantas seperti apa tantangannya dalam proses perekaman data ini dan juga bagaimana untuk kemudian mengatasinya?
Seperti tadi Bu Betty menjelaskan bahwa masih banyak yang berpindah-pindah begitu.
Nah, itu gimana, Bu, mengatasi kendalanya?
Kita mengatasinya dengan memang dengan sabar, yaitu mengumpulkan masyarakat suku anak dalam itu sendiri.
Dengan mereka ada ketuanya, Mbak.
Jadi melalui Tumenggung mereka itu agar mereka dapat difasilitasi dan dikumpulkan untuk diberikan dokumen, yaitu melalui pemberian NIK dulu ya Mbak ya.
Karena memang kita pendataan kepada warga negara suku anak dalam ini memang masih banyak yang mereka terpisah-pisah dari.
Kalau kita di tempat kita kan memang RT-nya ada seperti itu dan mereka terkumpul.
Kalau di Sukanak Dalam mereka masih berpencar-pencar, Mbak.
Jadi memang kita harus memang sangat bersabar dan berharap agar masyarakat setempat bisa membantu kita dalam hal pemberian dokumennya seperti itu.
Bu Betty, sebelum ini dan selama ini perempuan rimba ini kan dibatasi berinteraksi dengan pihak luar dan salah satunya dengan berfoto.
Lalu ini sementara kan untuk KTP ini butuh foto sebagai pengenal.
Ini apa yang akhirnya bisa membuat perempuan rimba mau difoto untuk KTP?
Ya, Mbak, mungkin kita membujuk artinya kita merayu dan ngomong pelan-pelan kepada mereka.
Karena untuk mendapatkan seperti bantuan sosial, bantuan pendidikan, bantuan kesehatan yang diwadahi dan yang diberikan oleh pemerintah.
Maka mereka harus terlebih dahulu.
Mempunyai NIK dan ketika mereka sudah melakukan pernikahan di bawah usia 17 tahun harus mempunyai dokumen KTP-el.
Ketika mereka sudah di atas 17 tahun, mereka juga harus dilakukan perekaman dan mempunyai KTP-el.
Seperti itu, Mbak.
Dalam proses membujuknya ini, Bu Betty, apakah sempat ada penolakan?
Memang penolakan, tapi pelan-pelan.
Jadi itulah peran serta kita kepada masyarakat.
Makanya pendataan itu agak untuk perekaman agak terkendala di situ, Mbak.
Berapa lama itu, Bu? Berapa lama itu penolakannya itu dan membujuk, proses membujuk sampai akhirnya mau itu berapa lama?
Ya, tergantung dengan mereka, Mbak.
Jadi kalau misalkan mereka bisa kita arahkan, kita ajak mau gitu kan.
Kalau nggak mau mungkin berikutnya lagi kita akan datangin lagi.
Dan juga tidak hanya itu, Mbak.
Jadi ketika orang tuanya sudah meninggal, bapak ibunya sudah meninggal, mereka juga nggak boleh disebut.
Jadi datanya itu nggak boleh dimasukkan.
Sementara kita butuh gitu.
Anak siapa, data orang tuanya kita butuh juga seperti itu, Mbak.
Oke, dari catatan Bu Betty sendiri hingga sekarang itu sudah berapa orang rimba di sana yang sudah memiliki KTP?
Kalau kita catatan kita terakhir ini adalah berjumlah 3.430 Mbak yang sudah mempunyai dokumen.
Jadi mereka terdata mempunyai KTP dan mempunyai NIK, Mbak, seperti itu.
Nah, di dalam
KTP untuk orang rimba ini kan ada namanya kolom kepercayaan begitu ya.
Karena selama ini seperti di informasi sebelumnya, Bu Betty juga menyatakan ini bahwa sebenarnya sebelumnya juga sudah ada begitu ya orang rimba yang memiliki KTP.
Tapi sebelumnya ini harus memilih 5 agama di Indonesia.
Dan bagaimana dengan orang rimba yang masih menganut kepercayaan di luar lima agama yang ditetapkan pemerintah, Mbak?
Ya, kalau misalkan mereka menganut agama Islam, maka kita masukkan ke agama Islam.
Kalau non Islam juga tetap kita masukkan, tapi.
ya kalau misalkan mereka mengas agama islam maka kita masukkan ke agama islam
tapi kalau misalkan mereka anemisme tidak ada agama kita masukkan kepada kolom kepercayaan mbak seperti itu
Oke, berarti ada tertulis kolom, itu tertulisnya apa berarti, Mbak?
Agama kolom kepercayaan itu kalau misalkan yang antara lima agama itu kan, kalau penambahannya adalah kolom kepercayaan.
Oke, berarti tertulis kolom kepercayaan.
Nah, ini Bu Betty, ini sebelum mendapatkan KTP ini, seperti apa sih orang Rimba menjalani hari-harinya, khususnya ini kepada kegiatan mereka?
Yang membutuhkan kartu identitas.
Ya, selama ini mereka untuk menjalani hari-harinya, mereka tetap terdata, Mbak, terdata di ketuanya, namanya Tumenggung seperti itu.
Cuma mereka kan tidak bisa baca tulis, Mbak.
Jadi artinya mereka nggak ngerti juga dokumen kita ini buat apa seperti itu.
Tapi tetap saja ketuanya itu tahu gitu.
Jadi artinya warga-warga mereka di sekitar itu jumlahnya berapa yang.
Yang walaupun mereka berkeliling tapi tetap nanti balik juga ke situ.
Keliling-kelilingnya hanya di 6 kabupaten saja, Mbak.
Jadi nanti habis misalkan di Sarolangun, nanti ke Merangin, Bungo, Tebo, nanti putar-putarnya di situ aja gitu.
Dan tumenggungnyo itu kayak ketuanya itu tahu.
Dan juga dokumen yang mereka punya itu nggak mereka pegang juga gitu.
Jadi sama ketuanya, mereka kan nggak ngerti, Mbak, seperti itu.
Oke, berarti memang dari Temenggungnya, Tumenggungnya begitu ya, untuk kemudian disosialisasikan kepada orang rimba.
Nah, terakhir ini Mbak Betty, ini setelah 75 tahun Indonesia Merdeka kan baru sekarang nih yang massal begitu ya.
Dibuat program KTP perdana bagi orang rimba. Ini lantas ke depan harapannya seperti apa, Mbak?
Ya, ke depan kami berharap semua suku anak dalam yang ada di Provinsi Jambi memang kita akan melakukan jemput bola, yaitu melakukan pemberian dokumennya.
Tadi balik lagi adalah ini memang hak sebagai warga negara dan tugas kita pemerintah hadir.
Di sana seperti itu.
Dan mudah-mudahan ke depannya tidak ada yang tertinggal lagi suku anak dalam untuk mendapatkan dokumen kependudukannya sebagai warga negara seperti itu, Mbak.
Baik, semoga dengan adanya KTP untuk suku Rimba ya di sana ya, ini dapat mempermudah mereka untuk mendapatkan pengobatan dan juga sekolah untuk anak-anak mereka.
Baik, terima kasih Ibu Betty Sakura, Kabid Dukcapil Provinsi Jambi yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
After 10.